Para pebasket dunia semakin ramai hadir di Indonesia.
Terbaru, Timnas Prancis mendarat di Bandara Soekarno-Hatta pada Selasa.
Kemarin menyusul Kanada dan Pantai Gading yang sudah tiba lebih dahulu.
Delegasi Perancis mendarat di Soekarno-Hatta pada pukul 16.45 waktu Indonesia Barat.
Menumpang pesawat Japan Airlines.
Prancis berkekuatan 12 pemain.
Satu pemain Prancis, Mathias Lessort, tiba sehari lebih cepat dari rekan-rekannya.
Center Prancis Rudy Gobert menyampaikan rasa senangnya begitu tiba di Indonesia.
Tim asuhan pelatih Vincent Colde ini diperkuat tiga pemain NBA.
Dan Rudy Gobert yang memperkuat Minnesota Timberwolves.
Selain tiga pemain tersebut.
Selebihnya pemain Prancis berlaga di Euro League.
Prancis akan bersaing di grup H bersama Kanada, Latvia, dan Lebanon.
Perancis akan menjalani laga perdana menghadapi Kanada.